Sajian keju burrata dengan tomat heirloom atau tomat pusaka non-hibrida ini.
Semakin cantik dengan sentuhan kaviar yang dikenal sebagai telur ikan berharga fantastis.
Ternyata saya tak langsung bisa mencicipinya begitu saja.
Kira-kira ada kejutan apa ya?
Di dalam nanti Pak Roni akan lihat sendiri, chef terkecil di dunia yang akan menjelaskan masakannya.
Baik dari bahan-bahannya dan caranya seperti apa.
Seru ya. Berarti chef unik yang ada di dunia ini akan menjamu kita.
Terkecil di dunia. Iya. Oke, boleh kita langsung? Mari
Le Petit Chef mengusung ide mengawinkan sesi makan fine dining dengan teknologi video mapping.
Yang menampilkan karakter koki mungil.
Sesuai dengan namanya, petit, dalam bahasa Prancis yang berarti kecil.
Figur animasi mungil itu sukses memberi injeksi warna yang unik di dunia bersantap.
Le Petit Chef dikembangkan sejak 2015 oleh Skull Mapping, perusahaan teknologi yang berbasis di Belgia.
Didukung proyektor overhead dan musik, Le Petit Chef sudah dirasakan di restoran global.
Seperti di London, Singapura, Dubai, Istanbul, dan Jeddah.
Siap-siap kita ketemu orangnya langsung. Oh.
Dia langsung nongol dari bawah ya.
Betul sekali ya kan.
Koki berukuran 6 cm itu menuntun saya lewat cerita dan sejarah bagaimana sebuah hidangan diolah.
Selain tadi demo memasak, dia akan juga bercerita mengenai sejarah.
Tadi seperti tadi dia bercerita mengenai garam.
Dan muncul dua karakter yang saling berperang.
Garam itu zaman dahulu kala menjadi satu komoditas.
Komoditas yang diperebutkan dalam dunia, oke, dalam penjajahan dan segala macam. Betul sekali.
Oke, jadi sebenarnya orang tuh datang tidak hanya untuk menikmati makanan.
Tetapi mengerti dengan apa yang mereka makan.
Video mapping mengedepankan unsur kepraktisan tanpa harus menggunakan gawai seperti pada augmented reality. Ilusi optis pada objek dapat dilihat dengan mata telanjang sehingga karya desain lebih luas diapresiasi. Ini memang karena ini kita pakai teknologi 3D video mapping. Oke.
Dimensi seperti ini, maka semua harus presisi. Baik dari piringnya, baik dari ini kita ada piramid yang tadi sudah ditembakkan, menceritakan mengenai sejarah tomat, dan itu harus sesuai ukurannya. Positioningnya juga. And cooking, fries in oil, and baking, grilling, spicing. Don't forget to use the oil to Ini diproyeksikan ke layar yang tidak datar pada objek-objek yang memiliki kontur, bentuk. Jadi
Interaksi antara bagaimana footage-footage video dan animasi itu merespon bentuk-bentuk seperti.
Bisa saja sebuah bentuk mobil atau misalnya yang besar-besar seperti gedung ya, atau bahkan.
Sebuah meja makan lengkap dengan piring-piring dan perkakas yang ada di atasnya gitu. On the dish. If you play with this knife, you are sure to lose your fight. Desain.
Video mapping dirancang sedemikian rupa sesuai dengan ragam menu yang disajikan. Begitu pula alur.
Cerita yang menyertainya. Setelah menyantap burrata cheese,
Saya disuguhi duck leg confit atau bebek yang dimasak dengan teknik pengawetan suhu rendah dalam
Waktu lama. Kemudian roulade de mer atau daging ikan gulung yang dilengkapi kacang polong dan
Pasta bayam memberi nuansa serba hijau di meja makan. Begitu pula beef bourguignon atau daging.
Burgundy yang merupakan makanan klasik ala Prancis. Ya kan, ada value yang tidak hanya
Makanannya saja yang ada harganya.
Tetapi value dari experience video mappingnya. Betul. Ya nggak sih? Termasuk juga investmentnya ini juga.
Cukup besar, Pak Andre. Kayaknya mereka selalu mencari hal yang baru, baru, baru terus. Apalagi ya.
Apalagi ya gitu. Kan? Nah, sedangkan ini adalah teknologi terbaru di dunia yang bisa membuat kita itu makan.
Nggak cuma dengan mata, lidah, tapi juga suara kita masuk juga. Karena ada kebutuhan akan pengalaman.
Yang unik, pengalaman yang seru, pengalaman yang bisa diceritakan lagi kepada orang lain.
Ceritakan kepada orang lain. Fenomena foodgram atau berbagi info makanan kini semakin
hai saya karo seseja hati hati jan syafyty fm jadi bokbut saja musim medan ini hai hai
Oh, saya harus niru Mbak Tamara karena nggak afdol kalau nggak diabadikan ya.
Mungkin orang pikir untuk anak kecil aja, tapi aku pun udah nggak anak-anak lagi, tapi tetap enjoy banget sama ceritanya, fun.
Karena ada informasi ya.
Banyak pelajaran juga, diajarin plating, ada history of food juga.
Dengan merambah dunia kuliner, teknologi semakin memberi nilai tambah pada makanan.
Penikmat kuliner tak melulu mengejar rasa.
Rangsangan indera pengecapan, penglihatan, dan pendengaran menjadi entry point semakin inovatifnya cara menikmati hidangan.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.